Kewajiban yang harus dilaksanakan umat muslim adalah mengeluarkan zakat.
Hal tersebut merupakan rukun Islam yang keempat.
Zakat ialah membayarkan sejumlah harta tertentu untuk disalurkan kepada orang yang berhak menerima.
Sekretaris Unit Pengumpul Zakat Masjid Istiqlal Hayin Mudlor menjelaskan,
Menunaikan zakat merupakan salah satu upaya membangun relasi bukan hanya kepada Sang Pencipta,
Tetapi juga kepada sesama manusia agar tercipta rasa saling membantu.
Pertama, memang zakat itu adalah sebuah kewajiban bagi seorang muslim.
Dari filosofi kenapa kemudian diwajibkan adalah untuk membersihkan harta itu sendiri dari seorang.
Jadi karena semua yang diperoleh seseorang, Allah memberikan mereka rezeki, Allah memberikan mereka anugerah.
Maka untuk membersihkan hartanya itu dengan cara zakat.
Cara membayar zakat fitrah sebenarnya cukup mudah.
Anda bisa mendatangi lokasi yang menyediakan layanan pembayaran zakat di sekitar tempat tinggal.
Kemudian, serahkan zakat fitrah dalam bentuk makanan pokok atau beras seberat 2,5 kg atau 3,5 liter.
Kepada amil zakat atau panitia pengumpul zakat.
Zakat fitrah pun bisa dibayar dengan uang tunai senilai harga beras dengan kualitas yang biasa dikonsumsi sehari-hari.
Sementara itu, mengacu pada SK Ketua Baznas nomor 10 tahun 2000.

Besaran zakat fitrah untuk wilayah DKI Jakarta ialah sebesar Rp45.000.
Zakat fitrah bisa dibayarkan pada awal Ramadan hingga batas sebelum sholat Idul Fitri.
Nah, setelah mengisi data diri dan menyerahkan uangnya,
Kemudian saya akan membaca niat sebagai tanda ijab kabul atau penyerahan uang zakatnya.
Yang setara dengan 3,5 liter beras.
Sebagai kewajiban yang ditunaikan setahun sekali pada Ramadan.
Zakat fitrah yang terkumpul nantinya akan diserahkan kepada 8 golongan yang berhak menerima zakat fitrah.
Pertama ialah fakir atau orang yang tidak memiliki harta.
Kedua, orang miskin atau orang yang berada dalam kondisi tidak mampu mencukupi kebutuhan hidup sehari-hari dan serba kekurangan.
Selanjutnya, yang berhak menerima adalah amil zakat atau panitia penerima dan pengelola dana zakat.
Golongan lain yang juga berhak ialah mu'alaf,
Rikab atau orang yang tidak punya hak mengatur dirinya sendiri dan dijanjikan oleh tuannya bisa merdeka kalau ia bisa menebus dirinya.
Serta gharim atau orang yang memiliki banyak utang.
Ketujuh ialah sabilillah atau seseorang yang berjuang di jalan Allah.
Dan terakhir, Ibnu Sabil atau musafir yang kehabisan bekal dalam perjalanan yang bukan untuk bermaksiat.